Akhir pekan bisa dimanfaatkan orang tua dan anak dengan mengikuti kegiatan field trip profesi.
Untuk mengenalkan dan mengeksplorasi ragam profesi secara langsung.
Kegiatan simulasi menjadi seorang chef atau juru masak misalnya.
Aktivitas dimulai dengan mengenalkan menu kuliner melalui kegiatan mewarnai gambar makanan.
Kemudian anak-anak mencoba langsung membuat menu makanan seperti menu mashed potato dan beef pepper rice.
Anak-anak belajar tentang bahan-bahan makanan hingga teknik dasar memasak yang sederhana.
Seperti menuang, mengaduk, dan menata makanan di atas piring.
Jadi kita platingnya dulu, nanti yang masak akan ada chef profesional di dapur.
Jadi hal ini juga bisa meningkatkan skill motorik si anak, kreativitas, dan juga kemandirian.
Oke, nah udah deh. Siap dimasak, sudah jadi.
Nah, untuk menjaga keamanan peserta, bahan masakan dipanaskan oleh chef resto.
Dan hasilnya bisa dinikmati bersama.
Salah satu orang tua peserta, Mia, mengaku sudah beberapa kali mengajak putrinya yang berusia 7 tahun mengikuti field trip profesi.
Harapannya ya dia sebenarnya biar tahu ya profesi itu banyak gitu.
Bukan cuma profesi ibu bapaknya doang gitu ya.
Profesi lainnya itu banyak pilihannya buat dia ke depannya gitu.
Ada ngaduk-ngaduk sama tuangin jagung ke nasi sama taruh-taruh dagingnya ke pinggir-pinggir.
Pengajar field trip profesi, Rizka, menjelaskan teknik mengajar dilakukan secara interaktif.
Agar lebih mudah dimengerti oleh para peserta yang masih berusia 3 sampai 10 tahun ini.
Paket kelas field trip profesi ini rata-rata seharga Rp200.000 per anak.
Terutama anak-anak usia dini yang di sekolahnya mungkin belum ada kegiatan di luar sekolah seperti ini.
Kita menjadi alternatif untuk orang tua juga untuk pengenalan profesi.
Selain chef, ada juga kelas mempelajari profesi pilot di salah satu bandara di daerah Cibubur, Jakarta Timur.
Para peserta dijelaskan mulai dari sejarah.
Penerbangan, tugas seorang pilot, hingga jenis-jenis pesawat.
Mereka dapat melihat langsung pesawat tersebut di hanggar dan dijelaskan bagian-bagian pesawat serta fungsinya.
Selesai berkeliling, anak-anak dapat menjajal seragam pilot cilik dan berfoto di depan pesawat.
Selain itu, mereka juga diajarkan cara merangkai pesawat yang terbuat dari kertas.
Salah satu orang tua peserta, Wahyu, sengaja mengajak putranya yang masih berusia 6 tahun.
Untuk saat ini sih cukup senang ya, karena anaknya memang mau jadi pilot.
Jadi pas banget dengan kegiatan ini gitu.
Aku mau jadi pilot karena mau nerbangin Garuda Indonesia.
Harapannya, pengalaman ini dapat menambah wawasan dan menambah motivasi anak untuk terus belajar.
Agar dapat mewujudkan cita-citanya di masa depan.
Syifa Hanifah, Nabil Haris, Jakarta.